Pemirsa, langsung saja kita ke informasi dari dalam negeri.
Warganet mencermati isu terkait gugatan cerai yang dilayangkan mantan Gubernur DKI Jakarta.
Yang kini mendekam di tahanan, Basuki Cahayapurnama.
Kabar semakin kencang berhembus di media setelah gambar surat gugatan cerai Ahok beredar viral di media sosial.
Inilah momen spesial saat putra sulung Basuki Cahayapurnama membacakan surat dari sang ayah.
Untuk sang ibu, Veronica Tan.
Surat dibacakan 7 September atau sehari setelah ulang tahun pernikahan ke-20 tahun Ahok dan Vero.
Menandai hari bahagia itu, Ahok yang mendekam di tahanan karena kasus penodaan agama.
Hanya bisa mengirim surat untuk sang istri yang kemudian dibacakan putra sulungnya.
Kamu memberi gelar padaku robot, sungguh benar.
Sekarang di hari pernikahan kita yang ke-20 tahun,
Bisa ada waktu mengenalmu dan memperhatikan kamu.
Dulu aku benar-benar take it for granted.
Sampai-sampai anak juga kamu yang ajak jalan dan bicara.
Hadiah terbesar hari ulang tahun pernikahan ke-20 adalah aku di dalam tahanan.
Menyadari betapa beruntungnya pernikahan kita masih utuh.
Namun, selang 3 bulan kemudian,
Ungkapan syukur dan cinta Ahok untuk sang istri berubah haluan.
Awal 2018, mantan Gubernur DKI itu melayangkan gugatan cerai ke Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Senin siang, kuasa hukum Ahok bahkan sudah melengkapi berkas perkara gugatan.
Tergantung dari pihak pengadilan.
Pihak pengadilan mengharuskan harus datang.
Ya itu nanti mungkin dipikirkan lagi bagaimana mekanisme kehadirannya.
Kalau dari pihak kami sih berharap bahwa kalau memang ada.
Mediasi kalau bisa.
Di Mako saja tanpa harus Bapak datang ke sini.
Kabar Ahok menggugat cerai Vero sebenarnya sudah beredar sejak awal Januari.
Menyusul viralnya gambar surat gugatan cerai Ahok di media sosial.
Humas Pengadilan Negeri Jakarta Utara membenarkan.
Telah menerima surat gugatan cerai dan hak asuh anak dari kuasa hukum Basuki Cahayapurnama.
Menurut Humas Pengadilan Negeri Jakarta Utara,
Yoce Sampaleng, surat tersebut diserahkan oleh kuasa hukum Ahok.
Pada 5 Januari lalu.
Nama Veronica Tan bahkan langsung melesat ke jajaran pemuncak trending topic di Twitter hari ini.
Netizen langsung menyikapi kabar tak menggembirakan dari pasangan yang sejak dikenal sebagai figur publik.
Jauh dari kabar miring ini.
Mulai dari yang mengaku sedih,
Tidak percaya dan menilainya hanya hoax.
Hingga yang menilai pasangan Ahok dan Vero harus membayar terlalu mahal.
Untuk perjuangan mereka selama ini.
Seorang netizen, @rezatl bahkan mencuit bagaimana ia bisa percaya.
Pada hubungan jangka panjang setelah mencermati pemberitaan seputar gugatan cerai Ahok.
Akun media sosial putra sulung Basuki dan Vero,
Nicholas Sean pun tak luput dari sasaran netizen yang ingin mengonfirmasi kabar ini.
Sean bahkan harus menonaktifkan kolom komentar di sejumlah unggahan Instagramnya.